Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi pernyataan Sekjen PDI Perjuangan.
Hasto Kristiyanto yang khilaf mendukung Gibran sebagai wali kota.
Menanggapi ucapan Hasto soal khilaf memilih dirinya sebagai wali kota Solo.
Gibran justru berterima kasih kepada Pak Hasto dan menyebut Hasto sebagai sosok yang paling oke.
Sebelumnya Hasto tak hanya bilang khilaf mendukung Gibran sebagai wali kota.
Hasto juga mengibaratkan Gibran seperti sopir truk yang masih di bawah umur menabrak kendaraan di Tol Halim.
Berbahaya, apalagi kaitannya dengan mengelola suatu negara sebesar Indonesia.
Pak Hasto adalah sosok yang berjiwa kerdil.
Sebatas seorang politisi yang tidak bisa menerima kekalahan secara gentleman.
PDI Perjuangan khilaf saat mengusung Gibran sebagai calon wali kota Solo pada 2020 lalu.
Pernyataan ini disampaikan oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Kami jujur aja kilah dulu ketika ikut mencalonkan Gibran.
Karena kami juga di sisi lain memang mengakui terhadap kemajuan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi setelah kami lihat lebih dalam, kemajuan ini ternyata dipicu oleh beban utang yang sangat besar.
Tak sampai di situ, Hasto juga mengibaratkan Gibran dengan sopir truk yang kecelakaan di Tol Halim dengan bilang,
Untuk menjadi seorang sopir truk ada batas usia.
Maka ini juga berbahaya.
Karena kedewasaan di dalam mengemban jabatan-jabatan tertentu untuk sopir truk aja itu berbahaya.
Apalagi kaitannya dengan mengelola suatu negara.
Pernyataan Sekjen PDIP ini pun direspon oleh Waketum Gerindra Habibur Rahman.
Dengan menyebut Hasto Kristiyanto berjiwa kerdil.
Hasto tidak menunjukkan sikap sebagai seorang negarawan karena tidak menunjukkan rasa hormat kepada rivalnya.
Pak Hasto adalah sosok yang berjiwa.
Sebatas seorang politisi yang tidak bisa menerima kekalahan secara gentleman.
Beliau terlihat sekali tidak dalam kapasitas sebagai negarawan, ya, negarawan yang harusnya menunjukkan sikap respect.
Tak hanya sindiran kepada wakil presiden terpilih,
PDIP yang tergabung dalam TPN Ganjar Mahfud sudah melayangkan gugatan perselisihan hasil pemilu.
Atas kemenangan Prabowo Gibran di Pilpres 2024.
Persidangan sengketa pemilu pun sudah mulai bergulir di MK.